Tim SAR gabungan kembali mengevakuasi korban meninggal akibat awan panas guguran Gunung Semeru.
Tepatnya di Dusun Bondeli Utara, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Senin siang.
Korban merupakan satu keluarga, yakni ayah dan kedua anaknya.
Saat ditemukan, ketiga jasad korban bertumpukan di dalam sebuah rumah.
Evakuasi sempat kesulitan karena para korban berada di dalam rumah yang tertimbun abu vulkanik sedalam 1 meter.
Yang kita dapatkan yaitu tiga orang sudah almarhum semua, yaitu atas nama Pak Mistono 45 tahun.
Terus Mbak Talita 16 tahun, Wildan 13 tahun.
Itu satu keluarga ya, Dok?
Satu keluarga, karena menurut informasi dari keluarga yang masih ada, itu seluruhnya 7 orang.
Tim SAR gabungan dari BPBD Basarnas, relawan,
TNI, Polri,
Terus melakukan pencarian terhadap warga yang hilang akibat semburan awan panas guguran Gunung Semeru.
Pencarian dilakukan di tiga titik, yakni Kajar Kuning, di bawah jembatan Geladak Perak, Kecamatan Candipuro.
Serta kawasan Supit Urang Kecamatan Pronojiwo pada Senin sore.
Pencarian masih terkendala medan berupa material vulkanis Gunung Semeru yang masih panas.
Dalam konferensi pers yang digelar pada Senin malam, Basarnas mencatat.
Sebanyak 22 korban meninggal dunia telah ditemukan.
Sementara 27 orang masih hilang dan 56 orang mengalami luka-luka.
Apakah kemungkinan masih ada? Kita tetap menunggu, kita menunggu informasi dari masyarakat.
Laporan terus kemungkinan-kemungkinan keluarga yang masih belum ditemukan.
Demikian. Tadi saya sampaikan memang terutama kendala adalah cuaca.
Selanjutnya fokus penyisiran tim SAR akan dilakukan di Desa.
Curah Koboan, Tambang Pasir Satuan, Kampung Renteng, dan Kebon Deli.
Sebanyak 50 personil gabungan dikerahkan untuk menyusuri lokasi-lokasi tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.